Lima rumah yang dijadikan tempat penampungan motor curian di Desa Gebang Rabu siang digerebek petugas kepolisian.
Dari penggerebekan itu, 86 motor berhasil diamankan petugas.
Salah satu rumah warga di Kelurahan Gebang, Kecamatan Patrang, Jember ini menjadi sasaran petugas dari kepolisian sektor Patrang.
Rumah milik Junaidi ini dijadikan tempat penyimpanan sekaligus gudang berbagai jenis dan merek motor.
Dari penggeledahan di bagian belakang rumah ini, ditemukan motor dengan nomor rangka yang rusak.
Beberapa di antaranya memiliki nomor mesin tidak sama dengan surat tanda nomor kendaraan.
Puluhan motor ini langsung disita dan diangkut truk untuk kemudian dibawa ke Mapolsek setempat.
Selain rumah Junaidi, petugas juga menggeledah 4 rumah yang menjadi gudang penyimpanan motor tanpa surat-surat.
Setelah kami mendapat informasi dari masyarakat.
Tentang adanya penimbunan sepeda motor ini, kami langsung bergerak bersama anggota supaya segera kita ungkap kasus curanmor ini di Jember.
Dari pengakuan sementara, Junaidi selama ini dikenal sebagai tukang gadai motor.
Bahkan motor dengan angsuran macet diterimanya juga termasuk beberapa di antaranya diduga motor hasil curian.
Syaiful Kusmandani, Jember.